Partai Kebangkitan Bangsa menggelar syukuran puncak hari lahir ke-25 di Stadion Manahan, Solo.
Di mana Ketua Umum Muhaimin Iskandar menyampaikan dentum atau dekret perintah Ketua Umum.
Ada 6 poin yang disampaikan di depan ribuan kader PKB.
Kita akan langsung membahasnya.
Ini dia dengan pakar komunikasi politik Karim Suryadi.
Baik, selamat sore menjelang malam.
Sebelum kita kemudian membahas, ini ada 6 poin yang disampaikan oleh Muhaimin Iskandar.
Saya mau bahas dulu terkait dengan nama-nama yang tadi disebutkan.
Urutan yang disampaikan saat Muhaimin Iskandar menyapa para tamu undangan yang ada.
Disoroti bahwa Prabowo Subianto ini disebut pertama sebagai ketua umum dari partai yang juga hadir.
Dan disebutkan bahwa sudah ada 11 bulan koalisi yang terbentuk, namun takdirlah yang nanti akan menentukan.
Bagaimana Anda memaknai ucapan dari Mohaimin Iskandar ini?
Begini, dalam tradisi Nahdlatul Ulama ya, sebagai kekuatan keyakinan yang melahirkan Partai Kebangkitan Bangsa.
Meskipun PKB bukan satu-satunya partai Nahdlatul Ulama, itu dipercaya bahwa.
Sekeras apa pun usaha, sekeras apa pun ikhtiar, itu tidak akan bisa merobohkan dinding takdir.
Artinya meskipun kesepakatan sudah dijalin selama
Bulan dan kita tidak tahu apa sebenarnya isi kesepakatan yang paling prinsip.
Tapi yang kita dengar adalah siapa pun yang akan maju sebagai cawapresnya Prabowo.
Itu harus melalui komunikasi dengan Caimin gitu ya.
Jadi artinya apa?
Artinya ini sebuah prinsip, sebuah akidah bahwa meskipun PKB sudah melakukan pembicaraan.
Menyusun berbagai strategi bahkan piagam perjanjian.
Tetapi itu semua tidak akan melampaui takdir Gusti Allah.
Intinya itu sih, jadi menurut saya itu adalah sebuah sikap teologi politik.
Dalam memandang perhelatan pemilu 2024.
Termasuk misalnya terkait dengan Dintum yang ke-6.
Yakni menangkan pemilu 2024.
Dari 1 sampai 5 sebenarnya menurut saya pesannya generik saja, pesan umum gitu ya.
Sekaligus menjadi alat.
Untuk Dintum yang keenam.
Jadi ini sebuah penyusunan yang luar biasa unik begitu ya.
Menempatkan yang penting itu yang terakhir.
Yang awal-awal itu sebagai instrumen untuk menuju yang terakhir begitu ya.
Baik, tadi dentum ke-6 sebagai gongnya begitu ya.
Untuk kemudian disampaikan dalam pidatonya.
Tadi juga disebutkan bahwa harus menangkan PKB dalam pemilu 2024.
Kalaupun memang ada di posisi kedua di bawah dari PDI Perjuangan, tapi
Jaraknya harus diperkecil agar PKB tidak kemudian diremehkan begitu.
Nah, menurut saya itu salah satu bentuk patsun saja ya.
Tata kerja politik di hadapan para petinggi PDIP gitu ya.
Ada Presiden Joko Widodo, ada Puan Maharani.
Ada Sohibul Bait.
Chef Gibran gitu ya sebagai wali kota, semuanya adalah PDIP.
Tetapi dia ingin ya.
Posisi kedua yang mepet mepet dengan PDIP itu artinya.
Meskipun kedua ya suaranya naik gitu ya.
Nah, kenapa penyampaiannya harus seperti itu?
Sebab kalau misalnya PKB ingin tegak lurus sebagai kader yang mewarisi perjuangan.
Nahdlatul Ulama.
Maka akidah dan adab NU itu harus dipegang.
Dan adab itu tidak lain adalah fatsun, sopan santun gitu ya.
Menempatkan kompetitor sebagai lawan.
Yang setara gitu ya.
Jadi biarlah PDIP di satu sisi sebagai kompetitor.
Sebagainya partai-partai yang lain gitu ya.
Yang hadir di sana.
Tapi kesederajatan, persaudaraan itu tidak boleh dirubah.
Nah, tapi saya melihat ada sisi yang lain gitu ya.
Dari diksi seperti itu.
Apa sisi yang lain itu?
Jadi secara psikologis.
Muhaimin Iskandar dan PKB ingin menjaga jarak gitu ya.
Menjaga kedekatan elektoral dengan.
Dengan PDIP gitu ya.
Kalau kita mendengarkan pesan Joko Widodo yang tidak panjang itu.
Intinya kan jelas ya.
Bahwa pemilu harus prosesnya baik, hasilnya baik.
Apa hasil yang baik itu adalah?
Menghasilkan kepemimpinan yang kokoh.
Yang akan melanjutkan perjuangan dan pencapaiannya.
Artinya Jokowi secara tidak langsung meng-highlight dan menegaskan.
Bahwa PKB harus berada di barisan kekuatan.
Yang melanjutkan perjuangan Jokowi beserta hasil-hasilnya.
Dan ini klop dengan deklarasi yang dibangun antara PKB dengan Gerindra.
Jadi saya tidak melihat sesuatu yang baru dari peristiwa sore ini.
Tidak menemukan diksi yang baru dari pidato ini.
Selain penegasan bahwa PKB akan berada.

dianya aku masih menghargai deep click out
Perjuangan Jokowi beserta hasil-hasilnya.
Sebab itu seperti conclusion yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo itu.
Jadi menangnya pemilu menurut PKB tidak lain adalah PKB tetap berada di pemerintahan.
Dan pemerintahannya itu pemerintahan yang melanjutkan perjuangan Joko Widodo dan hasil-hasilnya.
Intronya kan seperti itu.
Sejak PKB lahir 98 berada di koalisi yang mendukung pemerintahan.
Bersama Susilo Bambang Yudhoyono, kemudian hijrah ke Joko Widodo.
Dan entah ke depan dia yakin PKB akan tetap berada di pemerintahan bersama dengan koalisi yang didukungnya.
Jadi rentetannya seperti itu.
Jadi wacana yang dibangun adalah PKB akan tetap menjadi partai pemerintah atau bagian dari partai pemerintah.
Baik, ini juga sejalan dengan dentum yang tadi disampaikan oleh Muhaimin Iskandar.
Di poin keempat ya.
Untuk terus berkesinambungan dengan pembangunan yang sudah berhasil dibangun oleh Joko Widodo.
Presiden Joko Widodo, berkali-kali kemudian Presiden Jokowi dipuji beserta pemerintahannya.
Dan tadi sesuai yang disampaikan oleh Pak Karim.
Dari pidato di awal pembuka Presiden Jokowi bahkan juga menyampaikan dan mendoakan.
Agar suara PKB ini naik sehingga perannya di pemerintah juga naik begitu.
Sejalan dengan apa yang tadi Anda sebutkan.
Apakah kemudian momentum ini makin kemudian.
Menampakkan bahwa dengan sejumlah pihak-pihak yang hadir.
Artinya Muhaimin Iskandar di sini semakin mengokohkan dirinya untuk kemudian menjadi.
Bakal calon wakil presiden dari koalisi-koalisi yang tegak lurus dengan pemerintah saat ini.
Ada dua hal penjelasan itu ya.
Dukungan terhadap partai itu akan langgeng.
Dukungan terhadap partai akan langgeng apabila ia bertumpu pada tiga poros.
Yang pertama kebijakan, yang kedua kepemimpinan.
Yang ketiga, keterampilan organisasi dan kemampuan mengkomunikasikannya.
Kebijakan yang diambil oleh koalisi yang didukung oleh pemerintah.
Kepemimpinan termasuk kader-kader anggota DPR, DPRD,
Kemudian pengurus partai dan kekuatan menyampaikannya kepada masyarakat.
Dalam pemerintahan yang dibangun secara koalisi ini ada dilema.
Selalu ada dilema.
Dan ini bagaimana kemampuan mengelola dilema itu.
Akan menentukan performance partai politik di mata publik.
Dilema itu apa?
Setiap partai yang mendukung pemerintahan punya misi ganda.
Misi yang pertama adalah menyukseskan koalisi yang didukungnya.
Dan misi yang kedua adalah membangun karakter kepartaiannya.
Jadi mirip misalnya.
Dengan kehadiran seorang artis yang tergabung misalnya.
Yang tergabung dalam berbagai grup misalnya.
Misalnya kalau kita melihat contohnya grup Blackpink lah gitu ya.
Nah, Lisa dan yang lainnya gitu ya.
Bukan hanya ingin menyukseskan Blackpink secara keseluruhan.
Tetapi performa dirinya sebagai individu itu juga harus mencuat.
Itu yang akan dilakukan oleh PKB dan partai lain.
Nah, karena itu biasanya koalisi di dalam, eh sorry.
Kehadiran partai di dalam koalisi memunculkan masalah.
Ketika komunikasi organisasi di antara satu partai dengan mitra yang lainnya agak putus gitu.
Taruhlah misalnya Pak Supartai mengambil keputusan yang terlalu dini, terlalu cepat.
Memisahkan diri seakan-akan itu akan muncul.
Itu tidak hanya akan terjadi di Indonesia dan di mana-mana.
Nah, bagaimana PKB berkomunikasi, berkoordinasi dengan partai lain?
Sekaligus pada saat yang sama menegaskan isyhadu bi ana.
Saksikanlah bahwa PKB itu akan mendongkrak performance PKB dalam pemilu 2024.
Nah, terkait dengan pencawapresan.
Cak Imin tadi sesungguhnya tidak disinggung secara clear ya.
Begitu, secara jelas.
Tidak secara eksplisit.
Tapi begitulah tradisi Nahdlatul Ulama.
Suka pakai apa ya, kode, simbol.
Itu terbaca dari eksplanasi tentang kedekatan Caimin dengan Prabowo.

Keseriusan perhatian Prabowo terhadap kegiatan ini.
Yang katanya jauh-jauh dari Paris langsung datang kan gitu ya.
Jadi itu menegaskan bahwa di antara PKB dengan Gerindra, khususnya antara Caimin dengan Prabowo.
Bukan hanya punya proksimitas geografis, tapi juga sudah punya proksimitas ideologis.
Bahkan passionnya coba mereka perlihatkan melalui kehadiran Prabowo di acara itu.
Padahal Prabowo ada di luar.
Dan apresiasi iftitah yang amat panjang dari Caimin terhadap eksistensi dan kehadiran Prabowo di acara itu.
Bahkan lebih panjang daripada sapaan Cak Imin terhadap presiden kan gitu.
Nah, ini sempat disinggung juga 11 bulan koalisinya.
Ini kode, ini tanda bahwa di antara mereka sudah terjalin banyak hal.
Jadi mereka sudah punya cerita untuk 2024 gitu ya.
Ceritanya apa hanya mereka yang tahu.
Tapi Pak Karim, di sisi lain.
Kalau kita lihat ya kondisi di lapangan di Stadion Manahan Solo dengan judul tema besar acara ya.
Kita tahu bahwa satu abad Nahdlatul Ulama, 25 tahun PKB.
Kemudian juga ada sejumlah spanduk-spanduk yang menunjukkan bahwa Muhaimin Iskandar capres.
Sebelum acara mulai bahkan juru bicara muda PKB Ahmad Iman Sukri juga menyebutkan.
Nantinya akan ada nih ya momentum ini dimanfaatkan untuk deklarasi begitu.
Muhaymin Iskandar sebagai capres.
Nah, kalau kita lihat dinamikanya.
Hingga akhirnya tadi saat pidato ternyata tidak disampaikan.
Yang justru disampaikan adalah kode-kode ya.
Untuk kemudian posisi dirinya untuk menjadi bakal cawapres begitu.
Melihat kondisi seperti ini, seperti apa sebenarnya posisi sikap dari PKB ini?
Nah, sebenarnya kan ada kondisi yang sama ya di antara PKB, Golkar, Gerindra.
Dan tradisi ini sebenarnya tidak dikenal di negara lain.
Yakni mengangkat ketua umum.
Untuk menjadi kandidat presiden.
Atau mandat diberikan kepada ketua umum untuk menjadi presiden.
Dan tadi bahkan bukan hanya dibacakan bagaimana mandat itu.
Tetapi sudah diikat dengan ikrar kan gitu ya.
Sudah diikat dengan ikrar yang dipimpin oleh beberapa kiai untuk memenangkan pemilu.
Dan sekaligus untuk memenangkan apa yang dimandatkan di dalam muktamar PKB.
Jadi mengangkat Muhaimin Iskandar sebagai calon presiden.
Nah, tentu saja calon presiden atau wakil presiden itu akan bergantung kepada bagaimana pembicaraan di antara koalisi yang dibangun oleh PKB dengan partai lain.
Karena faktanya kalau terus ngotot baik sebagai presiden maupun wakil presiden kan nggak bisa. Kenapa nggak bisa? Nah, sekarang kuotanya akan terpenuhi nggak? Ambang-ambang batasnya akan terpenuhi tidak? Ini menurut saya syarat sahnya perwujudan fatwa itu, amanah itu akan bergantung kepada bagaimana komitmen yang dibangun.
Gitu ya, dalam forum yang sama. Masih ada sejumlah hal yang akan kita bahas, namun sepertinya kita harus jeda terlebih dahulu untuk azan maghrib. Nanti kita akan kembali usai jeda, tetaplah di CNN Indonesia Newsroom. Langsung saja akan kita ulas kembali dengan pakar komunikasi politik Karim Suryadi. Tadi, Bang Karim, kita sudah dengar bagaimana
Kemudian ada kelakar yang disampaikan Muhaimin Iskandar terkait ketidakhadiran Surya Paloh. Ini katanya kenapa Pak Surya kok tidak datang katanya gitu ya. Kemudian juga ketidakhadiran dari PKS di acara Harlah ke-25 PKB. Apakah ini
Artinya semakin menunjukkan tensi politik yang kian memanas di antara partai-partai politik ini. Ya, ini Cak Imin agak-agak nakal ya. Agak-agak nakal sampai bertanya kepada Mbak Eva ke mana Bang Surya gitu ya. Padahal kan PKS juga tidak hadir, bahkan saya lihat P3 juga tidak hadir secara langsung ketuanya. Bahkan kalau kita lihat kekeluargaan, sebenarnya yang harus ditanya itu sebenarnya keluarga kembarannya PKB, yakni P3. Iya. Sebab meskipun tadi kata juru deklarasi bahwa PKB itu anak tunggal NU itu tidak benar, karena faktanya adalah Nahdlatul Ulama itu punya anak ya PKB dilahirkan dari NU tapi untuk Nusantara gitu ya, karena terbuka. Tapi ada anak kandung lain yang
dan fatwa itu amanah itu akan bergantung kepada bagaimana komitmen yang dibangun oleh pkb dengan partai lain
Atau penonjolan posisi yang diambil oleh masing-masing, dan penonjolan dilakukan untuk menegaskan gitu ya, sebenarnya untuk menegaskan tidak seperti yang lain, PKB tetap tegak lurus mendukung pemerintahan Jokowi sampai Oktober 2024 begitu ya. Baik, Ya, Pak Karim, poin lain yang juga disampaikan dalam Dentum tadi adalah poin kelima ya, terkait amankan dana desa yang bebas, bersih dari korupsi. Itu intinya. Bahkan ini 2024 targetnya bisa sampai 5 miliar dari yang sekarang 2 miliar. Seperti yang kita tahu, ini adanya dana desa ini juga

Namun karena menterinya adalah kader PKB, kan akan berlaku pepatah seseorang yang tidak membeli parfum sekalipun akan kebagian harumnya apabila dia.
Tetap menggenggam dan memegang-megang parfum gitu ya. Jadi berkah tersebutnya akan didapatkan PKB ketika kehadiran dana desa ini maslahat bagi umat.
Banyak atas informasinya kepada pakar komunikasi politik Pak Karim Suryadi sudah bergabung bersama kami. Terima kasih di CNN Indonesia Newsroom. Sehat selalu.